Inilah deretan model yang menampilkan busana indah yang dibuat dari bahan tenun khas Ende, Nusa Tenggara Timur.
Berbeda dengan biasanya, peragaan busana kali ini tidak digelar di dalam gedung dan di atas panggung.
Peragaan busana ini dihelat di puncak Gunung Kelimutu, Kabupaten Ende yang dihiasi danau tiga warna.
Peragaan ini memadukan kecantikan karya tenun khas lokal dengan keindahan alam setempat.
Selain dilaksanakan tanpa panggung, para model dalam peragaan busana ini juga tampil tanpa alas kaki.
Permukaan pelataran puncak Kelimutu yang miring dan berbatu membuat para peraga kesulitan menggunakan sepatu formal atau high heels.
Meski tanpa alas kaki, para model lokal ini tetap tampil percaya diri.
Setiap bulan Maret kita dengan pandemi seperti ini.
Jadi semua tidak ada kegiatan dan mudah-mudahan dengan adanya fashion show kali ini.
Di lokasi yang sangat menarik, dapat menggiatkan pariwisata dan wastra Nusantara Indonesia.
Senang banget, kemudian bangga juga kita bisa fashion show di atas puncak Kelimutu.
Kesulitannya mungkin karena tidak pakai alas kaki, jadi banyak batu-batu, jadi lumayan sakit.
Tapi semuanya bagus, keren.
Peragaan busana ini diharapkan dapat kembali menggairahkan pariwisata di Gunung Kelimutu dan Danau Tiga Warna.
Elia Zarbalo, Ende, Nusa Tenggara Timur.